Sebuah masjid di Subang, Jawa Barat dibangun menyerupai sebuah Ka'bah.
Masjid yang mempunyai ukuran menyamai Ka'bah ini juga dilengkapi replika Hajar Aswad.
Makom Nabi Ibrahim, Bukit Safa Marwah, serta Hijir Ismail.
Bangunan Ka'bah yang selalu dirindukan setiap muslim di dunia.
Kini menjelma dalam sebuah bangunan masjid di Subang, Jawa Barat.
Masjid ini berdiri di tanah milik Desa Kalijati Timur, Kalijati, Subang.
Bangunan masjid berbentuk persegi ini sengaja dibangun persis dengan Ka'bah di Mekah.
Yang unik, selain bangunan yang menyerupai Ka'bah,
Dibangun juga replika makom Nabi Ibrahim dan Hajar Aswad di sekitar bangunan masjid.
Selain itu, ada pula bangunan yang menyerupai Hijir Ismail, Bukit Safa Marwah,
Serta deretan tanaman palem untuk mengilustrasikan suasana padang pasir.
Bahkan rencananya di sekitar masjid pun akan dibangun tempat tawaf dan tempat sa'i.
Masjid At-Thaibah ini dibangun setelah
Pimpinan yayasan melakukan umroh dan berniat membangun masjid dengan bentuk seperti Ka'bah.
Pendiri Yayasan Yatois, itu beliau pergi umroh.
Terus beliau ngazam dalam hatinya ingin membuat masjid seperti Ka'bah yang beliau lihat di Mekah.
Akhirnya kerjasama dengan perguruan tinggi Piksi Ganesha Bandung.
Jadi Piksi Ganesha Bandung mewakafkan masjid ini, dibangunlah bentuknya.
Memang seukuran dengan ada yang di Mekah sana, Ka'bah.
Banyak warga terkesima dengan masjid berbentuk Ka'bah ini.
Ya, saya sangat berkesan sekali melihat Masjid Ka'bah yang ada di sini.
Karena saya memang belum pernah ke Mekah.
Semoga setelah saya melihat Masjid Ka'bah ini saya bisa pergi berangkat.
Bagus, jadi unik lah dibanding masjid yang lainnya.
Penasaran juga saya kan biasa di masjid yang lain, mau lihat ini kayak gimana dalamnya.
Jadi unik lah, bagus.
Jika Anda tengah dalam perjalanan di ruas Jalan Raya Kalijati,
Subang, Anda dapat melihat bangunan masjid ini berada di pinggir jalan.
Dian Firmansyah, Subang.